Saya seneng deh.
Gak nyangka ternyata balon biru sekarang udah sebesar ini.
Paling sekitar ya 19 sampai 20 minggu lagi dia akan hadir, Mas, bareng-bareng sama kita.
Kamu kan simpen semua foto USG nya kan?
Nah, nanti kamu kumpulin.
Saya kecilnya aja udah lucu gitu.
Dulu saya agak putih, cuman sering main layangan jadi agak.
Ada-ada aja ngomong.
Sayang banget, saya kehilangan jejak mobil itu. Padahal hampir aja.
Selamat pagi, Pak Randy.
Oh iya, nanti jam 9 kita meeting ya.
Loh, bukannya meetingnya ditunda ya, Pak?
Semua jadwal dipindahin sehabis jam makan siang. Soalnya Pak Al ada keperluan mendadak.
Iya, emangnya Pak Al nggak konfirmasi ya ke Pak Randy?
Benar mama bilang.
Saya harus bicara sama Pak Al.
Kemarin ada staff dari PT El Nino Gemilang.
Dia mau kasihin ini ke Pak Al.
Tapi Pak Alnya udah pulang dan Pak Randy juga kebetulan pas itu udah pulang.
Jadi saya yang simpen deh.
Ada yang lucu ya?
Enggak, saya jadi ingat aja.
Kemarin staff dari PT El Nino tuh sebut-sebut nama Bapak loh.
Dan dia kayak marah-marah gitu di lift.
Eh, tapi kalau dilihat-lihat ya Pak.
Dia tuh cantik juga loh.
Masa Pak Randy gak mau sih?
Saya ke ruangan saya dulu ya.
Gak Pak Randy, gak Pak Al.
Keamanan Pondok Pelita.
Maksud gua lu.
Ya terusin dong.
Ini namanya Pak Surya.
Mertuanya Pak Bos.
Ya, ini namanya Boim. Pak.
Boim, baik orangnya dan juga imut.
Oh iya Pak, sebelumnya saya mohon maaf nih.
Saya ditugasin untuk memeriksa semua yang masuk.
Dan datang ke rumah ini.
Oh, silakan, silakan, silakan.
Gelian saya orangnya.
Ya udah kalau gitu saya masuk ya.
Aduh, nanti mundur dikit, Pak.
Tutup, tutup.
tidak ada engga engga terutup
Kecil ya?
Berhenti. Lompat sana, lompat sini, lompat sana. Aduh, namanya juga anak kecil, Mbak. Kan ini saatnya dia bermain. Ya juga.
Sih. Kayak tuh anak-anak ini tuh masih polos, nggak perlu mikirin asam manis kehidupan gitu.
Kayak plong aja gitu ya kan ya? Mbak Mirna kalau ngomong suka bener. Waalaikumsalam. Om Surya. Apa kabar, Om? Alhamdulillah baik. Ini Rena. Rena. Rena. Ada siapa? Ah.
Oh, lewat sana. Iya, lewat sebelah sana, Om. Tunggu ya.
Ini teman-teman aku. Halo Bapaknya Reina. Halo juga. Joana. Halo Joana.
Pak Surya. Ya. Saya izin dulu, saya mau antar Bu Andi dan Bu Rosa.
Tolong jagain mereka ya. Siap, Pak.
Bu Rosa mau pergi.
Mulai belanja keperluan bayi ya.
Dan kamu juga harus mulai rajin makan sayuran supaya asi.
Kamu lancar. Nanti mama yang masakin buat kamu ya.
Ya ampun, aku beruntung banget punya mama.
Mertua seperti mama yang perhatian dan sayang banget sama aku.
Ya sayang, I will do anything, everything.
Apa pun akan mama lakukan buat kamu.
Si balon biru dan juga Al pastinya.
Love you, Ma. Oh, I love you more, sayang. Ngapain sih ini mobil?
Kamu udah masuk 7 bulan.
Kita mulai belanja keperluan bayi ya.
Dan kamu juga harus mulai rajin makan sayuran.
Supaya asi kamu lancar.
Nanti mama yang masakin buat kamu ya.
Ya ampun, aku beruntung banget punya mama.
Mertua seperti mama yang perhatian dan sayang banget sama aku.
Ya sayang, I will do anything, everything.
Apa pun akan mama lakukan buat kamu.
Si balon biru dan juga Al pastinya. I love you, Ma. Oh, I love you more, sayang.
Ya Allah. Ada apa tuh, Riza?
Macam mungkin karena seat beltnya lah.
Tapi coba aja kalau nggak ada seatbelt mungkin aku bisa ke depan.
Tadi mobil di depan ngerem mendadak.
Jadi saya ngerem mendadak.
Yaudah kalau gitu lanjutkan perjalanan.
Tapi agak cepat sedikit ya.
Karena perutnya Andin kram.
Di sini ada kontak tulisannya.
Saya nggak tahu. Ini mungkin orang yang kalian cari.
pernah nanya soalnya

Kemarin.
Saya cek di catatannya Mas Felix, ada alamatnya juga.
Boleh saya lihat?
Sebentar ya, saya catatin dulu alamatnya.
Ini Pak alamatnya.
Jalan Jatibulo nomor 21.
Terima kasih banyak sudah memberikan informasi, Mbak.
Kayaknya nggak usah tunggu lama deh.
Gue telepon aja kali orang yang tadi nomornya.
Apa gini aja deh.
Alamat yang dikasih tadi mana?
Nggak terlalu jauh dari sini.
Nyokap gue.
Ini mama sama Andin sudah di rumah sakit.
Kamu segera datang ke sini ya.
Nanti kamu temenin Andin masuk ke dalam ruangan.
Karena perutnya Andin.
karena perutnya andin agak keren

Nanti kamu bisa tanya lebih lanjut ke Riza kenapanya.
Dan kayaknya perut Andin tuh ketekan sama seat belt.
Jadi ya agak sakit.
Kok bisa sih?
Aku mau ngobrol sebentar sama Andin.
Wait ya, sebentar.
Kata mama perut kamu sakit.
Apa-apa kok, cuma mungkin kaget kali ya karena tadi.
Mendadak, jadi agak kram sedikit. Benar kamu nggak apa-apa? Nggak pendarahan kan? Nggak ada.
Riza lagi di dekat kamu nggak? Saya mau bicara. Sebentar, Mas. Pak Riza, Mas Al mau bicara.
Siap, Bu.
Halo, Pak Al. Riza, kenapa bisa kejadian seperti ini? Kamu tahu kan istri saya lagi hamil. Harusnya kamu
Lebih hati-hati dong. Saya minta maaf, Pak, sebelumnya. Tadi ada mobil yang rem mendadak. Tapi sepertinya.
Sengaja, Pak. Sengaja? Sengaja kenapa? Begini, Pak. Tadi ada mobil box yang lama sekali di depan mobil.

Untuk mendahulunya, tapi tidak dikasih jalan. Dan tiba-tiba mobil itu tancap gas. Saya sedikit.
Lega. Dan saya menambah kecepatan, Pak. Terus? Tiba-tiba mobil itu ngerem mendadak. Saya kaget.
Saya refleks juga ngerem mendadak, takut terjadi tabrakan. Langsung saya turun dari mobil untuk
Melihat dan mengejar pengemudi itu, tapi dia sudah kabur, Pak. Ya udah, sekarang kamu jaga mama saya.
Dan istri saya ya. Sebentar lagi saya berangkat ke rumah sakit. Siap, Pak.
Terima kasih. Bu. Oke, thank you. Ada apaan sih?
Riza hari ini temenin Andin sama nyokap gue ke rumah sakit. Andin ada periksa.
Kehamilan. Tapi tadi waktu di jalan, Riza bilang ada mobil box yang ngalangin mobil.
Mereka. Mobil boxnya itu ngalangin terus dan tiba-tiba mobil box itu ngerem mendadak.
Waktu ngerem mendadak ada sedikit benturan sama Andin dan perut Andin.
Dan katanya Riza, mobil box itu sengaja.
Karena waktu pas Riza turun dari mobil.
Dia samperin supir boxnya.
Gue curiga ini masih hubungannya.
Sama si peneror itu nggak?
makanya sekarang gue mau ke rumah sakit
Mau cek keadaannya Andin.
Gue takut kenapa-napa dia.
Nanti habis di rumah sakit.
Baru kita cek lagi alamatnya ya.
Sekarang gue harus gimana ya?
Kalau gue tunggu Al.
Al dari sini ke rumah sakit.
Dari rumah sakit ke rumah pasti lama.
Alamat itu aja kali ya.
Itu pasti Pak Aldebaran.
Kamu dengar baik-baik ya. Kamu dan anak kamu berada dalam bahaya.
Kalau kamu kasih tahu soal aku ke siapa pun.
Ini. Kamu tunjukin nomor handphone ini. Kalau ada yang tanya-tanya tentang saya.
Dan ini alamat palsu saya.
Kamu dan anak kamu, kalau mau selamat, ikuti perintah saya.
Pak Al, Pak Angga, saya minta maaf. Saya terpaksa bohong demi keselamatan keluarga saya.

Iya sih Ren, kamu masih mengharapkan dia?
Dia. Enggak kok, Ma.
Aku udah gak ngarepin dia lagi.
Ya, aku cuman takut aja kecewa lagi nantinya.
Tapi Ren, kamu itu jangan cap semua perempuan seperti itu.
Mama yakin kamu pasti akan ketemu perempuan yang lebih.

Dan cocok buat kamu, Ren.

Ya seperti Mbak Catherine itu, dia kan kayaknya seneng banget sama kamu ya.
Kayaknya saya harus bicara sama Catherine biar dia nggak salah paham.

Siapa ya?
Tiba-tiba ngajak ketemu makan siang lagi.
Ini kan nomornya Mas Randy.
Oh iya, pantesan aja nggak ada namanya.
Gue kan udah hapus dari kontak gue.
Tumben banget ngajak ketemu.
Kok gini terus ya?
Lo tuh sadar gak sih?
Lo tuh selama ini cuma di ghosting tau gak sih sama Mas Randy?
Lagian polanya juga udah kebaca, lo tuh dilambungin setinggi mungkin.
Habis itu dijatuhin.
Kat, lo pokoknya udah gak boleh berharap sama Mas Randy.
Lo udah gak boleh berharap sama gue.
Dia benar-benar marah.
Ya udah, palingan saya tunggu revisiannya dari kamu besok ya.
Baik, Pak, kalau gitu saya kembali dulu ke ruangan saya.
Kalian duluan ya.
Bisa nggak untuk besok saya dibikinin 300 tangkai bunga?
Tolong dibikinin buketnya yang cantik ya.
Baik, terima kasih.
Enggak kan? Udah jauh lebih baik.
Kamu temenin Andin ke dalam ya.
Tadi Riza sempat cerita masalah truk.
Dari cerita Riza, aku sangat yakin itu disengaja, Ma.
Kita masih belum aman.
Ya, setidaknya sekarang kita bersyukur aja.
Yang penting aku mama.
Sama Pak Riza gak kenapa-napa ya kan.
Mama mau jenguk orang di ruang rawat kelas 1.
Mama mau tanya-tanya soal Jessica kepada Dennis.
Sebentar ya.
Sayang, sama Al ya.
Hati.
Kamu udah dapet titik terang.
Tentang masalah peneror itu.
Tadi saya sama Angga udah dapetin nomor telepon sama alamat.
Cuman waktu pas saya telpon.
Ternyata nomor teleponnya nggak aktif.
Tadi sebenarnya saya sama Angga mau ngecek ke alamatnya.
Tapi waktu saya tahu perut kamu kenapa-napa.
Itu urusan nanti lah.
Kayaknya papa mamanya udah gak sabar nih lihat dedeknya.
Katanya pengen ngajakin anaknya langsung main bola.
Yaudah, kita tengok bareng-bareng yuk.
Wah, kayaknya dedeknya lagi nendang-nendang nih.
Iya, aktif sekali dia.
Iya, itu namanya bagus, dedeknya aktif.
Wah, kayaknya super aktif banget hari ini.
Kayaknya dia tahu kalau lagi ditengokin.
Alhamdulillah ya, Mas.
Kita punya anak yang benar-benar aktif sekali, Mas.
Walaupun dengan apa yang udah kita alamin saat ini.
Ya kan mamanya kuat, papanya juga kuat.
Insya Allah anaknya pasti kuat. Oh, tinggi sekali.
Wow.
Opa seneng deh lihat Rena lompat-lompat begini, senang.
Opa, kalau ikutan naik situ lompat-lompat, nanti semuanya meledak loh.
Yeay, tinggi sekali.
Aduh, aduh, aduh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, aku mau kasih kabar.
Kalau besok aku akan sidang.
Alhamdulillah, papa seneng dengernya, Ma.
Papa doakan semuanya lancar ya.
Oh ya, alhamdulillah tadi juga Al dan Bu Rosa bilang bahwa mereka nggak keberatan.
Keluarga mereka terlalu baik.
Padahal Elsa sudah merenggut Roy dari keluarganya.
Dan bahkan Mama juga ikut membantu untuk menutupi semua perbuatan Elsa.
Aku gak enak hati, Pak.
Aku malu sama keluarganya Al.
Udah, mama tenang dulu aja ya.
Mama tenang, yang penting mama fokus untuk keluar dari sana.
Kok ada suara anak-anak?
Papa lagi di rumahnya Al, Papa lagi main sama Rena dan teman-temannya nih.
Oh, ada Rena.
Aku bisa bicara sama Rena sebentar, Pak?
Yeay, Mas.
Cucu Oma apa kabar?
Rena sehat ya?
Oma kangen sekali sama kamu, Nak.
Aku baik-baik aja kok, Ma.
Aku juga kangen sama Oma.
Sama Sarah ke sini yuk.
Main sama aku.
Ada teman-teman aku loh.
Pasti seru main di sini.
Kalau gitu Rena bisa main lagi sama teman-teman Rena.
Oma boleh bicara lagi sama Opa?
Uh.
Makasih banyak.
Aku senang bisa bicara sama Rena tadi.
Nanti kalau kamu udah keluar dari sana.
Aku temenin kamu ya.
Kita main sama Rena di sini.
Mama juga kangen sekali sama Andin.
Yaudah, Mama jaga kesehatan ya, Ma ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya ampun.
Aku kan tadi lagi.
Masak jagung rebus.
Ya ampun, lupa matiin kompor lagi.
Kamu gak apa-apa kan?
Gak, mendingan kamu pulang aja deh sekarang.
Perasaan aku gak enak.
Iya, aku pulang sayang bentar lagi ya.
Aku tadi lagi masak.
Kamu kalau masak jangan ditinggal, ntar gosong loh.
Ke dapur gih, dimatiin ya.
Yaudah, aku urusin masakan aku dulu.
Terus nanti aku telepon kamu lagi ya.
Posesif banget dia sama suaminya.
Mbak, saya mau tanya pasien atas nama Denny Setiano di kamar nomor berapa ya?
Sebentar saya cek dulu ya, Bu.
Di kamar kelas 1 di ruang rawat Anyelir.
Oke kalau gitu, terima kasih, Mbak.
Saya mau kamu cari tahu soal Jessica.
Apa maksud dan tujuannya?
Bekerja di perusahaan suami saya.
Dia bukan Dennis.
Nyari siapa, Bu?
Saya salah orang.
Jalan Jatibulan.
Sesuai dengan maps.
Tapi kenapa nggak ada rumah ya?
Saya seneng deh.
Gak nyangka ternyata.
udah sebesar ini ya
Ya 19 sampai 20 minggu lagi.
Dia akan hadir, Mas.
Kamu kan simpen.
Saya mau buatin.
Mau dipajang di mana?
Anak kita itu masih bayi.
Masih ditinggal sendirian sih?
Taruh di kamarnya.
Ya enggak lah.
Dia harus bareng-bareng sama kita, Mas.
Harus tidur bareng sama kita.
Apalagi kan ini juga masih ASI.
emang harus bareng ya
Ya bareng lah, Mas.
Nanti sama ini aja.
Ya Allah.
oke makasih ya
Namanya sama tapi orangnya beda.
Nama lengkapnya siapa?
Mama masih inget mukanya.
Tadi namanya sama cuma pas.
Kalau mama masih ada fotonya.
Nanti biar aku cari orangnya ya.
Alhamdulillah baik baik aja.
padang burung udah masar lah
Udah kelihatan, kasih lihat mama dong fotonya.
Hidungnya mancung kayak aku, Ma.
Oh iya udah.
Udah kita pulang ya.
Mama sama Andin di mobilku aja ya.
Kamu tolong bawa mobilnya Bu Andin ya.
Dipajang dong ini.
Ya udah ini pajang ya.
Mama aja setuju di figura.